Emang udah kagak ada, emang kagak ada ya.
Kalau kagak percaya.
Udah matiin aja, matiin. Bunuh aku, bunuh, bunuh.
Dengan utangmu matiin aja Inang. Sekarang kau tinggal pilih. Kau mau mati pakai pisau.
Atau pakai martil, ha? Jawab, Man. Ya, beneran lagi.
Bohongan ngomongnya, bener. Bercanda, bercanda doang. Ya, ya elah, udah simpen.
Selamat siang, Pak. Siang. Saya ingin
Bertanya, apakah benar di
Oh, si Ipan. Wah, dia tukang.
Berarti Bapak kenal ya?
Tahu persis. Yaudah kalau begitu.
Gua anterin dah ke rumahnya, Nyok. Dulu, dulu, dulu. Ngomong.
Ngomong emang ada urusan apa?
Mr. Ipan? Saya ingin memberitahu kalau Bapak Ipan.
Dapat warisan dari almarhum pamannya yang kaya.
Di sini ya. Ya. Pasang kuping biar terang ya. Lu gue ngomong yang bener kayak kuping kok terang.
Warisan dari pamannya, makanya sekarang dia jadi orang kaya raya.
Mas Ipan itu kan ya, cocoknya ya.
Tumben-tumbenan pada ngerubung.
Ngomong, ada apa sih? Abang Ipan. Abang Ipan bodinya kayak Ade Rai. Kakak Rai sekalian. Daripada Ade Rai.
Mendingan Manggarai. Ah, ini Hah? Bang Ipan. Ya yang ya. Bang Ipan. Apa?
budak budakmu mau sulit maan kan
Mas Ipan sini kita pijitin aja. Iya. Jangan, jangan.
sini nirnya sudah datang serius di situ
Adil, kita mengadakan kompetisi. Setuju? Siapa takut? Gimana penampilan? Pantas jadi.
Aja. Tanya juga lu ah. Jawab pada ngomong. Halo Jun, tambang poel Jun. Lu berdua udah kayak nanti kepanasan. Ah, norak lu. Ah, mana ada nih? Beginiannya kuning, beginian hitam. Kagak.
ya ya ya gitu ya pak hah hah hah nih gua duluan oke

Beli rokok ya. Sholat duluan ya.
Sekarang ini adalah tes yang terakhir.
Jadi barang siapa yang tidak lolos dalam tes terakhir ini,
Maka dia dinyatakan gugur.
Kelamaan, buruan deh.
Udah gak sabaran nih.
Dan saya akan beritahukan bahwa tesnya adalah.
Apaan sih tesnya?
Ya, jadi yang terpilih menjadi sekretaris saya adalah.